Justru karena mobil hilang kita dibawa ke sini.
Enggak, bentar, bentar, bentar, bentar.
Kayaknya kita dikerjain nih.
Lu kagak boleh begitu, Mil.
Walaupun dia punya kekurangan.
Biasanya orang kaya si Rambo itu ada kelebihan.
Maksudnya meskipun gagap.
Si Rambo itu penciumannya tajam.
Seperti anjing pelacak.
Seperti orang Indisko.
Indah bisa melihat masa depan.
Karena sehari-harinya hanya berjoget.
Jalan, Tam, jalan, Tam.
Atep tuh indisko.
Karena dia mendengar lagu dangdut saja langsung berjoget.
Sabar dong.
Mudah-mudahan si Rambo bisa nemuin angkotnya Bang Jamil.
Berdoa aja nih, jangan sedih.
Mana gak sedih, Mul.
Nabila mau bayaran.
Ada mau liburan.
Itu aja udah buat Abi pusing.
Ya Allah, tolongin Abi ya Allah.
Kok nggak ada?
Dia mau ngerjain aneh kali ini.
Justru karena mobil hilang kita dibawa ke sini.
Harusnya ada di sini.
Kagak boleh suuzon, Mil.
Bukannya si Rambo yang mau bantuin lo cari mobil yang hilang.
Gak sih kata-kata dia dari tadi?
Wah, dia pergi dong.
Kenapa Rambo yakin betul kalau angkotnya ada di sini?
Pasti dia itu pelakunya.
Indah salah lagi.
Tapi kita punya bukti nggak?
ibu tapi dia sudah tersenyum
Tadi.
Apa, Bang Rudi?
Angkot temen aku hilang dicuri.
Dicurinya di mana, Bang Rudi?
Di rumah, pas lagi diparkir.
Oh, kita boleh bantu nyari nggak, Bang Rudi?
Boleh, boleh banget. Makasih ya.
Tapi kita nyarinya bareng bareng sama Bang Rudi ya.
Ngapain ya?
Tetap kita harus mencari, Mil.
Yang lu harus pikirin gimana kalau angkotnya kagak ketemu.
Lu harus ganti sama juragan bos. Mau lu?
Mau numpang tanya, Bu.
Pertanyaannya gampang apa susah?
Oh, pilihan ganda.
Bu, maaf banget nih, aneh serius, Bu.
Bu, Ibu ngeliat angkot nggak di sekitar sini kayak begini?
Pasti angkot warna biru ya?
Jurusan Keranggan Depok.
Oh, tadi diderek.
Somebody.
Sub.
Sama Dishub.
Iya, parkir sembarangan sih.
Kurang tepat itu.
Itu baru pas.
Makasih ya, Bu.
Makasih, Bu.
Iya. Kita dikerjain nih.
Bukan kita, kamu.
Gua sama Rustam cuman kena repotnya.
Pikir jago beneran tuh si Rambo.
Lihat aja, kita kerjain balik biar tahu rasa.
Mudah-mudahan angkotnya ketemu.
Rezeki.